Isu penerapan lockdown di Indonesia mencuat seiring bertambahnya temuan kasus.
COVID-19 di Indonesia. Beberapa negara sudah menerapkan lockdown untuk mengatasi penyebaran.
Virus. Beragam tanggapan muncul dari warga Indonesia atas isu ini. Aku sih setuju karena.
Terbukti efektif ya kalau diterapin di Eropa itu, apalagi di Italia kan sudah di lockdown dan juga.
Apa grafiknya pun ikut bagus ya setelah di lockdown itu ternyata. Ya sangat disayangkan.
Berdampak. Tapi kalau memang posisinya pemerintah harus begitu ya kita ngikutin aja. Dan juga kalau
Memang benar-benar sudah gawat darurat ya apa boleh buat. Ini demi keselamatan warganya.
Sendiri kan? Ya usaha saya rugi lah, nggak ada pemasukan, sepi, ini aja udah mulai sepi. Enggak setuju.
Sejauh ini dampak isu corona mulai terasa di kalangan pedagang. Para pedagang di pasar.
Seni Kumbasari Denpasar, Bali mengaku jumlah pembeli berkurang drastis dalam sebulan terakhir.
Untuk kosong sampai kosong tuh untuk paling dapat laris 150.000 sekarang. Sebelum itu baru.
Ya, Cina banyak, ada Australia, ada ya orang barat banyak ada. Kalau.
Dulu rata-rata bisa menjual sampai lebih dari 10 atau 20 pieces itu, Bu? Ya, dapat. Kalau sekarang? Ya, kadang-kadang satu pun nggak dapat, belum dapat.
Kedua pedagang ini mengaku penjualan yang sebelumnya mampu mencapai 1 sampai 2 juta rupiah.
Per hari, kini hanya mendapat Rp100.000 atau kurang dari itu.